Oh iya, silahkan Bapak ajukan permohonan adopsinya.
Atas nama bapak dan istri.
Jangan lupa sertakan surat nikah dan kartu keluarga ya, Pak.
Jadi harus bersama istri saya kita serahkan formulir.
Beserta kakak dan juga surat nikah.
Iya Pak, karena syarat utamanya adalah pasangan suami istri.
Jika ingin mengadopsi anak.
Baik mau keluar kota. Nanti kita main lagi ya.
Oh ya, Om punya hadiah buat Rena.
Betul sayang, tapi ini bukan hanya jam sayang.
Ini juga bisa dipakai buat nelfon.
Jadi kalau nanti Rena perlu bantuan.
Kangen sama om, mau ketemu.
Karena tersambung ke handphonenya Om.
Mau dipakai tangan kiri atau kanan?
Wah, jadi cantik.
Nah, tuh gimana?
Suka aja tuh, suka banget.
Kamu ngapain beli dia jam?
Setahu aku itu juga jam yang mahal, Mas.
Jadi kalau suatu waktu Rena perlu sama aku, dia bisa hubungin aku kan?
Oh ya, aku juga ada janji sama ibu panti.
Mas, kamu juga tahu kan?
Kamu ngapain ke sini?
Aku juga gak tahu, Din.
Setiap kali ngeliat Rena, hati aku tenang.
Ada rasa damai.
Tapi aku juga nggak tahu ada ikatan seperti apa yang ada.
Aku ketemu dulu sama ibu panti.
Rena, sampai ketemu ya.
Nanti mama nyusul ya.
Dan bisa merasakan ikatan di antara mereka.
Anehnya, aku juga merasa begitu sama sama Reina.
Aku jadi penasaran.
Mas Nino mau bicara apa sama Bu Panti?
Rena.
Waalaikumsalam, Pak Nino.
Ada apa ya, Pak?
Langsung aja, Bu.
Saya punya keinginan untuk.
Mengadopsi Rena sebagai putri saya.
Bapak mau mengadopsi Rena.
Bisa.
Saja kalau Bapak ingin mengadopsi.
Tapi kalau boleh saya tahu, kenapa Bapak ingin mengadopsi?

kita teman keluarga
bapak fella sudah datang

semuanya kilo lama luar biasa
Anak itu.
Adalah anak dari.
tentang kata orang lain
Yang memang pada saat itu tidak sanggup untuk mengurusi.
Makanya istri saya bawa dia ke panti ini.
Padahal Rena itu adalah anak yang dulu diserahkan istrinya Panino ke panti ini.
Tapi kalau aku bilang ke Panino.
Jangan-jangan Pak Nino malah batalkan niatnya untuk mengadopsi Rena.
Padahal sejauh ini, selain Pak Al dan Bu Andin,
Oh iya, silahkan Bapak ajukan permohonan adopsinya atas nama Bapak dan istri.
Jangan lupa sertakan surat nikah dan kartu keluarga ya, Pak.
Jadi harus bersama istri saya kita serahkan formulir beserta kakak dan juga surat nikah.
Iya Pak, karena syarat utamanya adalah pasangan suami istri jika ingin mengadopsi anak.
Aku tidak bisa bercerai dengan Elsa kalau aku ingin menjadikan Reina putriku.
Selamat siang, Pak.
Iya, selamat siang. Duduk kan?
Sudah ditangkap, Pak. Justru saya ke sini mau laporan itu, Pak.
Dan sekarang sudah dibawa ke kantor polisi Praja 5.
Bagus kalau gitu. Terima kasih banyak ya.
Kamu sudah melakukan tugas kamu dengan baik.
Yaudah kalau gitu saya permisi ya, Pak.
Elsa, jangan pernah main-main sama saya.
Bebasin saya nggak, Bu?
Saya gak harusnya ditangkep.
Bu, Bu, saya nggak mau ditahan, Bu. Saya nggak salah.
Bu, saya kasih tahu ya Bu, saya itu nggak salah.
Jadi tolong bebasin saya ya.
Tolong kerjasamanya dengan kami.
Mbak berada di sini sampai persidangan.
Kecuali pelapor mencabut berkas laporan.
Saya nggak mau. Bu!
Bisa diem gak sih?
Kenapa lo yang ribut?
lo berani sama gua hah
Lu mau cari masalah sama gue?
Lu yang nyari masalah duluan, tau gak?
Jangan sok jagoan lo ya.
Jangan sentuh-sentuh gue.
Kamu lagi bikin onar aja.
Kau bikin onar lagi.
Bu, saya nggak salah, Bu.
Gue gak terima diginiin.
Apa aku telepon Andin ya?
Mungkin bener yang Elsa bilang.
Kalau aku telepon Andin.
Maafin mama karena mama udah bikin kamu kembali ke sini.
Din, Mama minta bantuan kamu, Din.
Untuk cabut tuntutannya terhadap Elsa.
Karena Elsa sekarang udah dibawa ke kantor polisi.
Elsa dibawa polisi?
Elsa sekarang udah di kantor polisi.
Kamu kasihan kan sama adik kamu?
Kamu sayang kan biar gimana pun Elsa itu adik kamu.
Kan?
Kamu mau kan bantuin dia, Din?